Makanya tadi saya di kantor suruh Felicia untuk beliin kamu bantal hamil.
Kan saya pernah janji sama kamu juga waktu itu kan.
Untuk beliin bantal ini, cuman nggak jadi-jadi.
Iya, sama-sama. Yang penting kamu suka.
Suka, aku butuh banget ini, Mas.
Kamu memang suami pengertian, peduli banget sama istrinya, tahu apa yang istrinya mau.
Gak usah lebay deh.
Ya, dipakai terus ya.
Aku pakai terus, aku peluk-peluk terus.
Kayak meluk sayang.
Oh iya, tadi aku itu sempat ketemuan sama Mas Nino tau Mas, pas lagi sama Rena.
Bodyguard tadi telepon saya.
Semoga dengan adanya bodyguard itu Rena jadi makin dilindungi ya.
Dan Mas Nino gak berani sama Rena lagi.
Mas empuk banget, Mas.
Enak tau, Mas.
Kayaknya aku udah gak mau meluk kamu lagi deh, Mas, meluk ini aja.
Ya udah gak apa-apa.
Silakan Bu Elsa.
Saya diminta Pak Surya untuk membela Bu Elsa.
Saya harap Bu Elsa bisa kooperatif dalam persidangan nanti.
Jadi bisa Bu Elsa punya kesan positif di mata hakim.
Harus menjaga kesopanan di persidangan ya, Bu.
Tidak boleh teriak-teriak, jaga sikap dan tidak boleh emosional.
Gak tega gue ngeliat Catherine kecewa.
Padahal dia lagi semangat buat cari kerja.
Malah ditolak.
Gue bisa ngelakuin apa ya untuk adik gue?
Oh iya, kenapa gue gak tanya Al aja kali ya, gue minta bantu.
Aku telepon dulu deh.
Lo lagi butuh karyawan nggak ya?
Ya, jadi kebetulan adik gue kan lagi cari kerja.
Dan dulu dia juga kuliah hubungan internasional.
Bahasa Inggrisnya bagus.
Bahasa Mandarin itu juga bagus.
Cuman masalahnya IPK-nya nggak terlalu besar.
Lo lagi butuh sekretaris.
Kalau nggak mungkin asisten gitu.
Ya kalau lo butuh, lo bisa kasih tau ke gue gitu.
Siapa tau adik gue bisa kerja sama lo.
Ya kalau masalah itu sih gue udah ada Randy sama Felicia ya.
Ya juga ya.
Tapi coba nanti gue tanya sama rekan bisnis gue yang lain.
Kan mereka juga punya kantor kan.
Siapa tahu mereka butuh karyawan.
Thanks ya Al ya buat bantuannya.
Ibu Elsa, persidangan akan segera dimulai.
Ibu Elsa harus siap-siap.
Hari ini persidangan gue.
lo tenang ya
gua akan terus jadi kekuatan buat lo
ibu elsa silahkan ganti bajunya
terima kasih ya
udah siapin jari kamu
ya kaget pengadilan
ini mama udah janji ya
terus tenang di sana
sayang mama sama papa sama oma itu lagi ada urusan dulu
nanti kamu sekolah dan terserah soalnya udah pulang

terima kasih mama
Diri kamu kan? Ya, Mama udah ready ya ke pengadilan. Ayo Mama.
Harus janji ya.
Tenang di sana. Sayang, sayang, mama sama papa.
Sama oma tuh lagi ada urusan.
Nanti kamu sekolah diantar sama Ancus dulu ya, sayang ya.
Urusan orang dewasa ya, Ma.
Papa, Mama sama Oma berangkat dulu ya.
Salim dulu, Nak. Udah sayang. Ya udah.
dulu ya seng ya
Kok mama papa pergi?
Urusan penting terus.
Urusan apa sih, Cus?
Urusan apa ya?
Njus juga sebenarnya kurang tahu urusan apa.
Aduh, Ncus kayaknya nih.
Masih ada waktu.
Kamu tunggu di sini dulu boleh ya?
Habis itu baru kita berangkat sekolah.
Rena duduk dulu sini.
Sini, sini nak.
Duduk sini dulu.
Kok bantal ada di sini?
Iya, aku suruh Kiki bawa.
Yakin mau bawa?
Nanti bukannya malah kesempitan kamu.
Tapi aku pengen.
Enak soalnya buat dipeluk.
Lagian juga biar nggak pegel, Mas.
Ya udah gak apa-apa.
Biar aja Andin bawa bantalnya.
Buat sandaran supaya nggak pegel-pegel.
Udah gak apa-apa.
Ayo masuk yuk. Thank you, sayang.
Udah.
terima kasih sayang
hati hati pak bos
Hati.
Aku lebih percaya Andin.
Aku mau berusaha.
untuk menyedihki kasus itu
ini gak akan pernah terjadi
Ini.
dan peramat kita
Jadi mama sama papa mutusin untuk ikut sidangnya Elsa hari ini.
Papa sama mama ini yakin kamu pasti butuh support kami ya.
Kamu pasti kuat, Noh, ya.
Makasih, Pak.
Kita jalan sekarang, aku gak mau telat.
Sebentar. Ya.
Bu Elsa sudah siap?
Selamat siang, Dan.

Ada kiriman bunga buat ibu.
Kamu cantik kalau senyum.
Setelah semua penolakan gue.
Saya boleh titip taruh ini di sel saya aja?
Ibu Elsa, kita berangkat sekarang.